Hujan deras menyebabkan arus sungai Cisadane meluap pada Minggu sore.
Akibatnya belasan rumah di Kampung Lebak Soto,
Kelurahan Empang, Kota Bogor kembali terendam banjir setinggi setengah meter.
Warga pun harus menutup turap pembatas untuk membendung limpasan air.
Permukiman di sepanjang bantaran Sungai Cisadane di Kampung Lebak Soto,
Kelurahan Empang, Kota Bogor ini terendam arus Sungai Cisadane yang meluap pada Minggu sore.
Banjir yang merendam jalan dan rumah di kawasan ini juga diperparah oleh luapan Kali Cipakancilan.
Warga pun harus menutup celah tembok pembatas sungai agar air tidak masuk ke permukiman.
Meski banjir cepat surut, warga harus membersihkan sisa lumpur dan sampah yang menumpuk.
Ini udah gluk-gluk, gluk-gluk, ah ini udah gede. Naik lagi ke atas, naik, naik.
Mẹ ku dọ kugbe.
Langsung lari, lihat udah ke dalam penuh.
Dibuka air, mungkin air dari Pakancilan.
Gede ya Allah.
Tingginya debit air di Sungai Cisadane ini sudah terjadi sejak hari Sabtu pasca hujan mengguyur kawasan Bogor.
Bahkan pantauan debit air di Bendungan Empang melonjak drastis setinggi hampir 2 meter dengan level status siaga 2.
Itu masuk siaga berapa?
Itu berlangsung berapa lama?
Kondisi itu? Kurang lebih 1 jam.
Tinggi atau gimana?
Kalau yang kemarin paling tinggi, Pak.
Setidaknya tercatat 3 kelurahan di wilayah Empang, Paledang, dan Panaragan yang menjadi langganan banjir saat Sungai Cisadane meluap.
Muhammad Juanda, Bogor.